Selamat pagi, Bos. Jangan gitu dong.
Saya kan jadi gak enak. Maaf, saya telat.
Maklum, saya pakai angkot. Sama. Saya juga pakai angkot, Bos. Macet. Kalau pagi mah.
Atuh, nggak enak. Saya ngaku salah. Saya datangnya terlambat. Saya push up. Tapi nanti.
Kenapa kalian terlambat?
Sekarang jam berapa?
Di HP kamu kan ada jamnya.
Harusnya kalian jam 7 sudah mulai kerja.
Selama ini nggak ada aturan, adanya kebiasaan.
Gak pakai jam berapa sampai jam berapa.
Kita bukan karyawan kantor.
Atau buruh pabrik.
Cuma ngasih tahu aja.
Tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Ledang, ledang, ledang.
Ketemu Tony gak?
Cirayam, Cirayam, Cirayam. Kelapa, kelapa.
ke mana belum datang

Saya nunggu di pintu keluar.
Selamat pagi, Komandan.
Saya sama teman-teman udah sampai.
Tunggu, saya di jalan.
Yayat beli bensin dulu.
Komandan sama wakil komandan.
Beli bensin dulu.
Kita ke parkiran mana dulu?
Ke parkiran saya dulu aja.
Motornya dikunci.
Terus kuncinya dicabut.
Ajun udah dateng?
Pulang dari sini.
Saya makan dulu.
Di warung soto pinggir jalan.
Waktu saya datang.
Udah ada dua orang yang makan.
Mereka selesai duluan.
Cuma bilang terima kasih.
Nggak mau bayar.
Waktu saya tanya tukang sotonya.
Ternyata mereka udah biasa kayak gitu.
Nggak mau bayar.
Orang yang gak mau bayar itu langsung kamu hajar?
Orang yang nggak mau bayar itu kamu biarin.
Terus saya hajar.
Kita udah ditunggu.
Jadi rame. Iya Teh, amin. Waktu barusan aku telpon, kamu lagi ngapain? Ngitung stok. Ya udah.
Terusin kerjaan kamu. Iya, Teh. 17, 18, 19, 20, 30. Kita udah bisa sarapan nasi kuning. Aduh, kamu kebiasaan. Kalau ngerem suka mendadak.
Gak mendadak, memang udah waktunya berhenti. Kamu duduk.
Biasa aja, jangan banyak gaya. Bukan banyak.
Satu. Kalian beberapa hari ini terpaksa nganggur karena lahan.
Kalian diambil pihak lain secara paksa. Kalau kalian mau kerja lagi, berarti kalian harus mengambilnya kembali.
Secara paksa. Yang kalian harus hadapi bukan cuma tukang parkir, tapi backing mereka. Mereka waktu itu.
Sekarang pasti backingnya nggak ada. Cuma ada tukang parkir yang cemen. Kalian.
Aja yang maju. Kalau kalian
Saya gak mampu, baru nanti saya turun. Siap. Salam gembira. Gembira, gembira, gembira. Kalau gembira harus.